Rizik Syihab mengklaim sudah menerima surat penghentian penyidikan perkara atau SP3 kasus chat mesum.
Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menyerahkan penjelasan kepada Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Yasonna mengaku tidak punya banyak informasi soal itu.
Ia menegaskan bahwa penjelasan soal kasus Habib Rizik ada di tangan Kapolri.
Namun hingga saat ini polisi masih belum memberikan keterangan terkait berita SP3 kasus cat mesum Rizieq Shihab.
Kalau saya nggak tahu, nggak ada.
Kita nggak tahu lah pokoknya.
Ya pastinya kan kita nggak boleh menduga.
Juga.
Kapolri pastinya. Tapi kan sebagai bagian dari perangkat penegak hukum gitu, Pak.
Ya, tetapi kita sampai sekarang nggak tahu.
Yang pasti ditanya ke penyidiknya, ya.
Apakah sudah diterbitkan SP3 apa tidak, ya gitu.
Biarlah urusan Pak Kapolri.
Maraknya pemberitaan terkait SP3 kasus cat mesum yang menyeret Rizik Syihab.
Beberapa elit politik tanah air pun tidak urung ikut berkomentar.
Seperti kami lansir dari laman detik.com,
PDIP menunggu klarifikasi dan penjelasan polisi terkait klaim Habib Rizik Syihab.
Soal surat penghentian penyidikan perkara atau SP3 kasus chat tersebut.
PDIP mengatakan tetap menghormati proses hukum.
Ketua DPP PDI Perjuangan Hendrawan menduga ada oknum yang sengaja membocorkan proses hukum yang sedang berjalan.
Dan itu menurutnya bisa memberi citra buruk bagi kredibilitas kepolisian.
Senada dengan PDI Perjuangan, Partai Demokrat pun meminta Polri menjelaskan kebenaran soal klaim Rizieq tersebut.
Jika benar SP3 itu sudah diberikan kepada Rizik Syihab,
Elit Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean justru mempertanyakan kapan Rizik diperiksa.
Sebab menurutnya semenjak Rizik terbang ke Arab Saudi,
Belum ada kelanjutan lagi pemeriksaan terkait kasus chat tersebut.
Ketua DPP Golkar Ace Hasan Syadzily mendesak kepolisian mengklarifikasi pernyataan Rizieq Shihab.
Yang mengklaim sudah menerima surat penghentian penyidikan perkara atas dugaan kasus chat berkonten pornografi.
Hal itu agar tidak menimbulkan tanda tanya di masyarakat.
Menurut Aca, apabila klaim Rizik itu benar, harus ada penjelasan rinci dari polisi.
Dia berharap polisi bisa memberikan fakta-fakta yang valid apabila surat SP3 itu benar sudah diberikan.
Surat perintah penghentian penyidikan atau SP3 kasus chat berkonten pornografi. Dengan dikeluarkannya surat ini, maka Rizieq Shihab dibebaskan dari segala tuduhan kasus tersebut. Namun Kapitra belum mengetahui kapan pemimpin FPI itu akan pulang ke Indonesia. Saya nanti berkomunikasi sama beliau, kapan beliau ingin pulang.
Yang penting tahapan-tahapan yang membuat kekhawatiran, yang menghambat kepulangan, itu kan sudah terlalui.
Dan ini sebagai anugerah, sebagai hadiah Lebaran. Lalu, ayo Habib Rizieq lanjutkan perjuangan.
Habib, Indonesia ini masih membutuhkan.
Kita harus menjadi garda terdepan di dunia sebagai bangsa yang besar, bangsa yang bermartabat, bangsa yang bisa mensejahterakan masyarakatnya.
Dan Habib Rizieq harus segera pulang sehingga tidak ada hal-hal yang tidak esensial yang mengganggu kehidupan kita.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana sebuah SP3 dikeluarkan, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon Abdul Fickar Hadjar, akademisi hukum pidana Universitas.
Halo, selamat malam.
Selamat malam, Lidwina.
Pak Fikar, bisa Anda jelaskan mungkin bagaimana sebuah SP3 itu bisa keluar, apa saja persyaratannya?
Ya, SP3 atau surat perintah penghentian penyidikan, ya, ini dikeluarkan oleh penyidik.
Penyidik dalam hal ini adalah kepolisian.
Ada tiga faktor yang bisa melahirkan.
Yang pertama adalah bahwa ketika satu peristiwa pidana itu ditingkatkan kepada tahap penyidikan, setelah diperiksa ternyata peristiwa itu bukan ada peristiwanya tapi bukan peristiwa pidana.
Yang kedua, bisa juga sp3 dilahirkan karena meskipun penyidikan satu peristiwa pidana itu.
Sudah ditingkatkan ke penyidikan, alat bukti sudah diperiksa, dalam hal ini saksi, keterangan ahli dan sebagainya.
Tapi ternyata ketika disimpulkan dia kurang memenuhi syarat untuk dibawa ke penuntutan.
Jadi alat buktinya kurang.
Karena buktinya kurang kemudian diputuskan untuk dihentikan penyidikannya.
Itu yang kedua.
Yang ketiga, sp.
P3 bisa lahir karena atau demi hukum.
Yang pertama karena tersangkanya meninggal dunia.
Yang kedua karena peristiwanya sudah pernah diadili atau nebis in idem.
Yang ketiga, karena tindak pidananya sudah daluarsa.
Artinya sudah kelewat waktu.
Sehingga tidak bisa lagi diajukan penuntutan.
Nah, jadi karena tiga hal itu SP3 bisa dikeluarkan.
Pak Fikar, kalau dari keterangan Anda tadi, kita tahu Habib Rizik Syihab ini belum diadakan.
Penyidikan terhadap kasus dirinya.
Jadi apakah mungkin bahwa kasus yang menimpa Rizik Sihab ini kemudian tidak disimpulkan sebagai kasus pidana?
Sehingga bisa dikeluarkan SP3 tersebut?
Nah, sangat mungkin karena dua yang pertama itu punya alasan.
Ada alasannya gitu untuk terjadinya dua faktor yang dua hal yang pertama.
Kalau yang ketiga soal demi hukum itu mungkin nggak mungkin lah.
Nah, jadi ketika peristiwa itu disidik atau dilakukan penyidikan gitu, ternyata umpamanya tidak memenuhi unsur-unsurnya.
Tapi itu bukan tidak ada peristiwanya, tetapi mungkin saja peristiwanya ada, tetapi untuk pembuktiannya yang kurang.
Bukan karena itu bukan peristiwa pidana.
Nah, karena polisi sudah menyebutkan bahwa yang.
Yang disidik adalah peristiwa pelanggaran undang-undang ITE umpamanya.
Atau pelanggaran undang-undang tentang pornografi umpamanya.
Sudah menyebutkan itu gitu.
Artinya ada peristiwanya dengan kacamata dua undang undang itu sudah disimpulkan ada peristiwa pidana.
Tetapi ketika dilakukan penyidikan, sangat mungkin penyidik ini tidak memenuhi atau tidak mendapatkan.
Dukungan bukti-bukti untuk kemudian dibawa atau ditingkatkan ke tingkat penuntutan.
Jadi kalau menurut saya lebih condong pada kurangnya bukti.
kurangnya alat bukti
Fikar, Rizik Syihab kan selama ini tidak ada di Indonesia.
Ia lari ke luar negeri untuk katakanlah menghindari penyidikan tersebut.
Apakah proses ini dinilai sudah cukup, proses penyidikan ini, walaupun orang yang harusnya diselidiki ini ada di luar negeri?
Tidak tahu persis ya.
Apakah kepolisian setelah menetapkan Rizik Sihab sebagai tersangka,
Dia sudah memeriksa atau belum?
Karena ada mekanisme di dalam KUHAP.
Kalau kepolisian di.
Di tempat penyidikan itu tidak bisa dilakukan pemeriksaan.
Ada dua mekanisme.
Kepolisian yang sedang menyidik bisa minta bantuan.
Kepolisian di mana.
Tersangka berada.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bisa juga kepolisian mengirim orang ke tempat tersangka berada.
Nah, itu yang tidak terbuka.
Apakah Rizik Sihab pernah diperiksa atau tidak, informasi ini yang kita tidak tahu.
Tetapi ketika seseorang sudah dinyatakan sebagai tersangka.
Proses penyidikan itu bisa dikatakan sudah dilakukan seluruhnya.
Artinya kalaupun kemudian dikeluarkan sp 3.
Sudah ada dasarnya gitu.
Artinya penyidik itu sudah merampungkan seluruh berkasnya.
Kemudian menggelar perkaranya.
Meskipun secara publik, secara umum.
Kita tidak mengetahui apakah Rizik Sihab ini sudah diperiksa atau belum. Gitu.
Tapi karena ada mekanisme yang saya katakan tadi di dalam KUHP.
Sangat mungkin selain.
Tersangka itu dipanggil datang ke penyidik.
Bisa juga penyidik mengirim pemeriksanya ke tempat tersangka.
Atau penyidik di Jakarta ini bisa minta tolong.
Atau minta mendelegasikan penyidikannya kepada kepolisian di mana tersangka itu berada.
Nah, kalau dalam kasus Rizieq umpamanya, Jadi menurut Pak Fikar bisa saja ya sudah dipenuhi kriteria tersebut.
Bahwa penyidikan sudah dilakukan terhadap Rizik Syihab.
Dan kemudian kurang buktinya begitu.
Bisa saja kepolisian pernah mengirim orang atau meminta bantuan.
Umpamanya di sana ada atase kepolisian umpamanya di satu negara.
Bisa juga seperti itu gitu.
Dilakukan pemeriksaan oleh atas kepolisian di mana tersangka berada.
Baik, baik. Pak Fikar, satu lagi.
Jadi siapa sebenarnya yang berhak mengeluarkan SP3 tersebut?
Sp3 namanya saja surat perintah penyidikan.
Dalam hal ini kepolisian, Pak.
Dalam hal ini kepolisian.
Itu kewenangan penuh dari kepolisian untuk mengeluarkan sp 3 itu.
Iya, berarti kemudian kalau kemudian pengacara Rizik Sihab mengklaim bahwa kliennya sudah mendapatkan SP3.
Berarti kita untuk mengklarifikasinya bisa bertanya kepada pihak kepolisian.
Kepolisian adalah pihak yang paling punya otoritas untuk mengeluarkan informasi itu.
Ya, ya. Jadi kalau kita tanya kemudian kepada kepolisian dan kepolisian masih belum
Bisa mengkonfirmasi.
Jadi kemungkinan masih 50-50 Pak ya kebenarannya sudah keluar atau belum SP3-nya ini?
Gini, SP3 itu begitu keluar, dia satu yang pertama harus disampaikan kepada tersangkanya.
Yang kedua harus disampaikan kepada pelapornya.
Kalau tidak ada pelapor, artinya ini perkara karena diolah oleh kepolisian sendiri.
Maka harus sampaikan kepada kejaksaan.
Karena dimulainya penyidikan itu harus selalu dikeluarkan SPDP, surat pemberitahuan dimulainya penyidikan.
Nah, karena itu ketika penyidikan dihentikan, kepolisian atau penyidik juga punya kewajiban untuk menyampaikan kepada kejaksaan, kepada penuntutnya.
Nah, dua selain kepolisian, dua pihak ini bisa memberikan keterangan apakah ada sp3 atau tidak.
Tersangka sendiri atau kejaksaan.
Baik, Pak Fikar, terima kasih Pak atas waktunya bersama Prime News di CNN Indonesia.